Kamis 6 Juli, warga kampus Universitas Pembangunan Nasional menikmati uji coba mobil listrik otonom di area kampus UPN Jalan Rungkut, Surabaya secara gratis.
Mobil listrik bernama Jatayu ini memiliki penggerak listrik dengan baterai berkapasitas 33 kWh yang dapat bertahan selama 5 jam.
Kendaraan berdimensi 3,5 meter kali 2 meter ini berkapasitas penumpang 5 orang.
Jatayu dilengkapi GPS yang langsung terhubung dengan satelit dan sensor light reader yang digabungkan dengan kamera standar industri untuk big data analysis yang kemudian diproses oleh komputer yang tertanam dalam mobil.
Jatayu dapat mendeteksi lingkungan di sekitarnya.
Termasuk menghindari halangan dan berhenti secara otonom.
Mobil ini bisa mendeteksi, bisa menjalankan sesuai rute yang kita inginkan, yaitu nanti dengan menggunakan map yang sudah kita desain, mapnya seperti apa.
Kemudian dalam rangka menghindari adanya kalau ada halangan di depan, kiri atau kanan, kita juga menggunakan sensor yang saat ini kita masih menggunakan sensor stereo kamera.
Nantinya dikembangkan dengan menggunakan lidar.
Melalui teknologi intelligent control, mobil listrik otonom yang merupakan hasil kolaborasi beberapa program studi di kampus ini bisa dimanfaatkan untuk mengantar barang ke seluruh kampus.
Purwarupa mobil listrik tanpa awak ini rencananya akan dikembangkan untuk jalan raya.
Tiga mahasiswa jurusan Teknik Elektro Universitas Muhammadiyah Malang membuat robot pencari korban gempa. Ahmad Syauki Ramadhani, Muhammad Aditya Zikra, dan M. Dharma Ramadan membuat robot SAR dan menjadi juara di kontes Robot SAR Nasional 2023. Robot menggunakan sensor inframerah dan ultrasonik untuk bergerak dan menghindari benturan. Robot ini juga dilengkapi dengan kamera Pixie yang berfungsi untuk mengenali korban bencana dengan
Memproses data melalui program yang mereka buat. Pembuatan robot ini memakan waktu 3 bulan.
Robot Sari ini pun terlihat lihai saat melaju di lintasan berukuran 4 x.
2 meter melewati batu koral yang menggambarkan jalan bebatuan, kelereng yang menggambarkan lumpur, serta papan triplex yang menggambarkan jalan pecah.
Robot ini mampu melakukan evakuasi dengan baik, tepat sasaran, dan cepat.
Selain kecepatan, robot juga memperlihatkan ketepatan evakuasi korban dan memiliki kelebihan algoritma program serta strategi evakuasi.
Pada dasarnya sesuai dengan rintangannya, karena ini rintangannya adalah mengacu.
Pada gempa atau bencana alam yang terjadi pada tahun akhir 2022.
Mereka berharap inovasi ini bisa diaplikasikan dalam bentuk yang lebih besar untuk membantu tim SAR dalam melakukan evakuasi korban bencana alam, khususnya gempa bumi.
Tim Liputan CNN Indonesia.